Raden Kian Santang memang benar-benar hebat.
Iya, selain itu, Raden juga rendah hati.
Raden memang pantas sebagai putra mahkota.
Saya setuju. Ilmu Raden Kian Santang sangat tinggi.
Dan orangnya juga baik.
Benar, Raden Kian Santang pantas menjadi putra mahkota.
Kalau kelak ia menjadi raja.
Ia pasti adil.
Dan rakyat pasti sejahtera.
Iya, betul itu.
Kalau tidak, kami akan habisi mereka berdua.
Allah, tolong berikan kekuatan untuk Paman Aman dan juga Paman Amin.
Siapa tahu kita kembali lagi kekuatannya.

Ayo kita pergi.
Mendingan ngaleungit.
Raden.
Brajamusti itu padaku.
Baru kalian akan aku biarkan.
Kembali ke istana.
Akan memberikan kitab Brajamusti ini kepada kalian.
Ah, kupastikan.
Syekh Guru terluka dan musuh masih.
tidak bisa mengikut empat orang
Paman.
bayangkannya untuk ini
saya akan daftar
dahulu aku paham
Yang rusak dan panennya sedikit.
Itu bukanlah kehebatanku.
Berterima kasih kepada Allah.
Karena itu semua semata-mata.
Paman, maka jangan lupalah untuk beribadah.
Sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Kian Santang memang benar-benar.
Iya, selain itu.
Raden juga rendah hati.
Raden memang pantas sebagai putra mahkota.
Ilmu Raden Kian Santang.
Sangat tinggi dan orangnya.
Benar, Raden Kian Santang.
Pantas menjadi putra mahkota.
Ia menjadi raja.
Ia pasti adil.
Dan rakyat pasti sejahtera.
Memperebutkan satu kitab sakti.
Kitab sakti itu hanya akan datang.
Pada orang yang berhak untuk mendapatkannya.
Dan bagi para pencuri.
Tidak akan mendapatkan apa-apa.
Dan rasa dengki.
Orang lain, aku akan.
Terus ikut campur. Kurang ajar.
Aku tidak pernah minta maaf. Tapi jika kau memintanya, aku bisa memberikannya.
Hajar.
Kurang ajar. Dia menyerap kekuatanku.
kau tidak bisa menangkapku
Gimana kalau Raden nyari atuh?
Biarin aja tuh Raden mah nyari.
Mah, penting mah perut aku lapar.
Aku lapar, ini perut udah teriak-teriak gitu.
Ada pohon kelapa.
Coba dengan haus.
Airnya pastinya manis.
Bener kiaman atuh.
Insya Allah bisa.
Kamu teh jangan.
Terima kasih, Kisanak.
Berkat bantuan Kisanak, kami berdua selamat.
Dan sejujurnya, kami kewalahan melawan mereka, Kisanak.
Ya.
Aku tahu.
Aku sudah memperhatikannya dari atas pohon tadi.
Sejak kalian membagi dua kitab Raja Musti itu.
Itu sebabnya aku mengetahui bahwa mereka berniat untuk mencuri kitab itu dari kalian.
Tapi jangan khawatir.
Aku tidak tertarik dalam perebutan kitab itu.
Baik, Kisanak.
Dan sekali lagi kami ucapkan terima kasih.
Kami akan segera pulang ke istana Pajajaran.
Jika kitab ini masih di luar istana, akan sangat berbahaya Kisanak.
Raden, sebenarnya siapa nama Kisanak?
Agar tidak silap mata di kemudian hari.
Apabila kita bertemu kembali.
Namaku Sancang Lodaya.
Kita bisa bertemu kembali.
Rasanya aku pernah mendengar nama itu.